Ribuan buruh mulai memadati Patung Kuda Jakarta Pusat.
Buruh yang berdatangan dari wilayah Jabodetabek ini akan menggelar aksi.
Berunjuk rasa dan untuk memperingati Hari Buruh Internasional dan juga menyuarakan tuntutan mereka.
Puluhan ribu buruh yang berasal dari berbagai serikat di Jabodetabek.
Berkumpul di Monumen Patung Kuda Jakarta Pusat mulai pukul 10.30 pagi.
Mereka akan melakukan orasi dan berjalan kaki dari Patung Kuda menuju Istana Merdeka.
Untuk mengamankan jalannya unjuk rasa.
Personel kepolisian gabungan dari Mabes Polri, Kepolisian Daerah Jabodetabek, TNI, dan Polisi Pamong Praja dikerahkan.
Beberapa unit kendaraan anti huru hara seperti kendaraan water cannon, panzer, dan barakuda juga telah disiagakan.
Rencananya setelah melakukan orasi di depan istana.
Para buruh akan bergerak ke Gelora Bung Karno untuk merayakan Hari Buruh dan menyaksikan panggung hiburan.